Novi Damayanti butuh lebih dari sekedar air mata buaya untuk mengelabui polisi.
Personil Polresta Kendari curiga dengan pengakuannya yang berubah-ubah.
Terutama saat mengaku menjadi korban begal bersama Mirna mertuanya.
Saat lapor polisi, Novi mengaku dibegal 4 orang di kawasan kantor DPRD Kota Kendari.
Novi mengaku dipukul begal sedang mertuanya tewas dengan 10 tusukan senjata tajam.
Dari keterangan saksi dan sejumlah barang bukti, polisi menangkap Muhammad Firmansyah alias Cimang.
Sang eksekutor di wilayah Poasia, Kota Kendari, Selasa 16 April lalu.
Kecurigaan polisi kian kuat karena dari tangan pria 21 tahun ini didapati perhiasan dan ponsel milik korban.
Pisau dapur yang dipakai pelaku ditemukan di dasar danau Jalan Madusia, tak jauh dari lokasi pembunuhan.
Dia dijanjikan imbalan 75 juta rupiah untuk membunuh mertua Novi.
Alasannya sakit hati karena ibu mertuanya ini sering mencampuri urusan rumah tangga dari tersangka MD.
Komandan, untuk pelaku sendiri, Komandan, diupah berapa informasinya?
Untuk pelaku sendiri yang laki-laki diupah berapa untuk membunuh si mertua ini?
Jadi sebelumnya sudah pernah diberikan uang sebesar 9,5 juta.
Kemudian pada waktu ketemu lagi di rumah makan Gajah Mungkur.
Pada waktu memberikan uang 1 juta itu,
Si tersangka MF ini dijanjikan oleh tersangka ND bahwa akan diberikan uang 75 juta.
Kemudian pada waktu nanti setelah terjadi pembunuhan.
Juga dijanjikan per bulan 4 juta selama 3 tahun.
Kini air mata buaya Novi berubah.
Jadi air mata penyesalan.
Dan seperti di hadapan jasad mertua.
Air mata Novi tak akan bisa mengubah jerat pasal pembunuhan berencana yang diberikan polisi.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Silvian Skakia, Kompas TV Kendari, Sulawesi Tenggara.